Keluarga korban kebakaran depo Pertamina masih terus mendatangi posko antemortem Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Posko antemortem dibuka untuk memenuhi data dari pihak keluarga guna kepentingan proses identifikasi terhadap jenazah korban kebakaran depo Pertamina.
Salah satu keluarga yang mendatangi Rumah Sakit Polri menyebut akibat kebakaran tersebut empat anggota keluarganya yang terdiri dari anak, cucu, keponakan, dan besan meninggal dunia.
Mereka berharap agar anggota keluarganya cepat dapat teridentifikasi.
Selain itu, pihak keluarga juga meminta Pertamina bertanggung jawab penuh atas peristiwa ini.